Telepon dari siapa, Pak?
Elsa, aku loudspeaker aja.
Assalamualaikum.
Pak, ada kabar menyedihkan, Pak, dari Nino.
Workshop Nino yang di Malang kebakaran, Pa.
Nino masalah di kantornya aja belum selesai.
Tapi ternyata tidak.
Mungkin Allah belum mengizinkannya sekarang.
Lo tuh sebenernya temen apa bukan sih, Jess?
Masa gue dikasih SP2 sama HRD?
Bukannya belain gue.
Malah ikutan ngegas.
Parah banget sih lo.
Saya ada urusan di luar kantor.
Kayaknya saya nggak kembali ke kantor ya.
Jadi kalau ada apa pun.
Kamu langsung hubungin saya aja dan kirim email ke saya.
Baik, Mbak Jessica.
Mau ngirim sesuatu ke saya.
Jangan ke apartemen ya.
Saya udah nggak di apartemen dulu untuk sementara.
Saya di Pondok Pelita.
Untuk alamatnya ada di meja saya.
Nanti kalau ada yang penting akan saya kirim ke Pondok Pelita.
Kalau ada apa-apa langsung telepon ya.
Jadi Jessica nggak di apartemen.
Nginep di Pondok Pelita?
Ya. Mbak Jess.
Saya udah dekat kantornya Mbak Jess ya.
Saya pengen tanya deh sama kamu.
Kamu kenapa sih nginep di Pondok Pelita?
Kenapa nggak di apartemen kamu aja biar bisa deket gitu sama Randy?
Kan itu tujuan kamu.
Kenapa jadi menjauh gini sih?

Tapi aku cuma pengen jaga anak-anaknya Mbak Andin aja sama Mas Al.
Karena kan Andin lagi sakit di rumah sakit.
Mas Al juga bantuin jagain Mbak Andin.
Dan di rumah Pondok Pelita hanya ada Tante Rosa.
Dan yang menjaga anak-anak hanya Suster Mirna.
Karena Miss Kiki kan juga lagi pulang kampung.
Kasian kalau Suster Mirna jagain Askara, jagain Reina juga.
Ya jadi saya di sana mau bantu-bantu aja handle anak-anak.
Aneh banget sih.
Ngapain Jessica jagain Rena sama Askara?
Cari muka banget kayaknya.
Apa jangan-jangan ada tujuan lain supaya perusahaannya bisa gabung sama perusahaan Aldebaran?
Atau gue juga bisa sih so jagain Rena dan Askara.
Biar keuangan gue juga aman. Kalau Al lihat gue juga berbaik hati sama anak-anaknya.
Biar gue bisa jaga anak anaknya Al dan Mbak Andin.
Ups, anaknya Mbak Andin dan Nino.
Hei, kamu kenapa melamun di sini?
Lebih baik karena ini masih jam kerja juga.
Mencapai miliaran rupiah.
Membuat perdagangan saham.
Chandra Wijaya Furniture anjlok. Itu.
Perusahaannya Nino. Mama sedih banget, No. Karena satu persatu peninggalan Papa sekarang habis, No.
Udah gak ada yang tersisa lagi.
Buat kita, No.
Mama tuh sedih banget.
Kalau udah begini, Noh.
Aku benar benar minta maaf, Ma.
Aku akan berusaha.
Sekuat aku, Ma.
Untuk mengembalikan semuanya.
Apalagi kalau sampai perusahaan.
Kamu juga diambil.
Ya Allah, gimana kita dong?
Semuanya habis terbakar.
Kami sudah selesai.
Tapi tidak ada yang tersisa.
Ini saya juga lagi.
Setibanya di Malang kita ketemu ya.
Bapak ditunggu di kantor hari ini.
Ada meeting bersama tim.
Yang udah disiapkan, Pak.
Tolong di reschedule ulang.
Sampaikan permintaan maaf saya.
Ini saya harus.
Berangkat ke Malang sekarang juga.
Workshop mebel papa saya kebakaran.
Ya, dan yang terakhir ya.
Itu kepala saya dipukul.
Untungnya kamu selamat ya.
Kamu kan juga belum sembuh benar.
Gak ada kepikiran apa apa soalnya, Pak.
Yang ada di pikiran saya.
Karena orang itu yang sudah.
Mengancam Andin kan?
Terus mama kamu udah tahu?
Sampai kamu masuk rumah sakit kayak gini.
Mama jangan sampai tahu dulu lah.
Nanti aja kalau saya udah pulang.
Saya cerita sendiri di rumah.
Mana sekarang lagi nggak ada orang yang.
Buat ngegantiin ngejaga Askara kan?
Sementara mama kamu pasti.
Kalau sampai tahu.
Saya bawakan baju ganti buat Bapak.
Ya, yang tadi beli di butik kan?
Ya, betul, Pak.
Maaf Pak, saya mau tanya.
Saya penasaran.
Bagaimana Bapak bisa mendapatkan motor?
Untuk mengejar penjahat itu, Pak.
Ya tadi saya tuh.
Minjem motor tukang ojek yang ada di depan pengadilan.

saya sampai lupa ini
Sampai lupa ini.
Tadi saya minjem motornya tuh bilangnya cuma sebentar.
Untuk ngejar penjahat. Alhamdulillah dikasih.
Tapi saya belum ngomong kalau motornya hancur, Pak.
Aduh, gimana ya?
Ren, kamu tolong balik lagi ke pengadilan ya.
Tolong cari tukang ojeknya, namanya kalau nggak salah.
Narman.
Kalau nggak salah Narman.
Coba aja tanya pokoknya tukang ojek di situ yang tadi motornya saya pinjem.
Kita ada uang gak sih buat ganti motornya?
Oh, ada Pak, biar nanti saya urus, Pak.
Setelah beres semuanya.
Mungkin untuk saat ini saya standby dulu di sini.
Papa mau ngasih tau juga.
Minta dirawat di rumah.
Papa udah ngomong sama dokter.
Dan dokter bilang.
Gimana ya, Pak, ya?
Apa nggak lebih baik Andin masih tetap di rumah sakit ya?
Sebetulnya begitu, cuman.
Andin kalau di sini kan kepikiran anak anak terus.
Ini juga jadinya.
Gak bagus buat Andin. Nah.
Dokter tadi bilang.
Selama dia benar-benar istirahat total, bed rest, nggak apa-apa.
Siapa tahu saya bisa bujuk Andin untuk.
Tetap stay di rumah sakit dulu.
Sampai bener-bener pulih baru pulang.
Kamu tolong ya.
Langsung ke pengadilan aja deh.
Baik, Pak, tapi.
Gak usah kepikiran.
Balik dulu itu, Pak.
Tadi sebelum saya berangkat ke pengadilan.
Sebelum papa sama mama datang ke sini.
Elsa sempat ke sini, Pak.
Papa kan kemarin ini sempat cerita ke saya.
Dulu Andin seperti apa.
Dengan cerita versinya dia.
Dia bilang katanya versi papa itu belum lengkap.
Versi papa tidak membahas tentang saya.
Itu karena saya ingin menghancurkan hidupnya Andin.
Orang yang ingin menghancurkan Andin itu bukan cuma dia.
Tapi saya pun juga.
Kamu jangan masukin.
Ke hati apa yang Elsa bilang sama kamu ya.
Nanti papa akan.
Papa akan ceritakan semuanya sama kamu.
Ya sebenarnya omongannya Elsa.
Jadi beban pikiran untuk saya.
Apalagi kan papa juga sempat bilang kalau.
Mama sempat berobat ke psikiater.
Karena Roy meninggal.
Sebenarnya saya bisa aja tanya masalah ini langsung ke mama.
Mengingat.

Selama kamu siap.
Dan kuat menerima ini semua.
Kalaupun nanti saya nggak kuat.
Kita bisa lanjutkan nanti lagi.
Tapi mungkin untuk sekarang saya coba bicara dulu sama Andin ya. Sekarang kondisi Andin lebih penting.
Sekalian saya ganti baju. Iya. Takut agak bau habis. Agak kotor. Ya udah ganti baju. Saya masuk dulu sebentar. Ya. Elsa, Elsa. Astagfirullahaladzim. Aduh.
Ini kenapa nomor mama sama Nino tuh gak ada yang aktif sih?
Jangan-jangan mereka langsung ke Malang kali ya? Ya, ini pasti di pesawat nih sekarang. Gimana?
Sebenarnya gue tuh kasihan sama Nino. Pengen rasanya nemenin dia sekarang.
Perusahaan yang di Jakarta lagi drop. Sekarang ditambah lagi workshop dia yang di Malang.
Kebakaran. Gimana ya?
Kalau udah denger ini semua.
Masih nggak aktif lagi.
Ini ada kerjaan dari Pak Bobi. Iya, taruh di meja aja. Oh ya, Sa. Katanya tadi kamu nelpon Pak Bobi ya?
Dan saya dengar.
Tugas kantor gue. Kesannya tuh kayak gue tuh nggak bisa kerja banget.
Harta gono gini setelah sekian lama menikah dan sekarang bercerai dengan Nino.
Jadi lo butuh kerjaan di sini.
Gue jadi kepikiran kenapa gue gak minta aja ya harta gono gini ke Nino.
Iya sih, gue kasian sama dia.
Hidup dia lagi hancur-hancurnya sekarang.
Tapi kan gue masih butuh uang sekarang.
Kenapa gue nggak sekalian aja ya bikin hidup Nino hancur?
Gak pernah ngeliatin saya pakai baju kayak gini.
Mau tahu kepala saya kenapa? Kejedot pintu tadi.
Terus diobatin sama dokter.
Suka nggak saya pakai baju gini?
Kalau kamu memang suka saya pakai penampilan kayak begini.
Saya akan terus pakai nanti.
Nanti kalau kamu udah sehat, temenin saya belanja baju-baju ya.
Baju-baju di rumah udah besar semua.
Badan saya akan menyusut.
Katanya kamu mau pulang.
Bisa nggak usah keras kepala, Andin?
Kamu tuh masih sakit.
Istirahat dulu di sini di rumah sakit.
Kalau kamu di sini.
Itu yang jagain kamu banyak.
Kalau kamu kenapa-napa ada dokter.
Ada saya yang jagain kamu 24 jam.
Jangan keras kepala.
Dengerin saya kan?
Kenapa kok malah nangis?
Aduh, salah lagi saya.
Kayaknya salah terus deh.
jangan w doppel
Bara api. Panas, nggak bisa tenang.
dia jatuh lagi ya
Gue. Sus.
Tempat duduknya gitu.
Suster sakit ya?
Kalau sakit, mendingan cek ke dokter.
Mau jenguk Bu Andin di rumah sakit.
Hah? Bisa nggak?
Ini jantung gue mau keluar, mau copot.
Aduh, karena setiap dengar dia ngomong.
Badan gue tuh langsung lemes.
Masa sih gue harus cuci muka di mobil?
Gak ada air.
No, kenapa bisa hancur begini, No?
Ini kan jerih payahnya Papa dulu.
Perusahaan dari nol.
Ya Allah, no.
Aku gak sanggup lihat ini, Noh.
Selamat siang, Pak.
Ini dengan Bapak Elnino Prasetya.
Kami sudah menyelidiki, kebakaran ini terjadi karena adanya arus pendek.
Seharusnya instalasi ini di-upgrade.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
No, harusnya dulu kamu perhatiin juga perusahaan papa yang di sini.
Bukan cuma fokus sama perusahaan kamu yang di Jakarta.
No, kalau udah begini hancur semuanya.
Minimal perusahaan kamu di Jakarta kan bisa ketolong, Noh.
Aku gak nyangka bakal seperti ini juga, Ma.
Kenapa sih? Kenapa ini terjadi ke kamu?
Rena marah sama kamu, benci sama kamu.
Kamu, perusahaan kamu hancur.
Rumah tangga kamu berantakan.
Kenapa sih, Noh? Kenapa harus terjadi semua ini?
Aku udah gak sabaran mau ketemu mama sama papa.
Yeay, kita bakal ketemu deh. Iya.
Oke, hindari tatapan matanya Pak Riza, Mirna.
Kalau nggak mau tersihir.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Tangan gue pakai dipegang lagi.
Mau ngapain ke UGD?
Saya sehat-sehat aja.
Nggak kena serangan jantung juga.
Loh, kamu ada riwayat penyakit jantung?
Sehat-sehat aja.
Nggak ada, nggak ada.
Soalnya dari tadi berangkat.
Sampai di sekolah Reina.
Terus sampai di mobil.
Wajah kamu tuh pucat banget.
Dan kamu sedikit gelisah.
Ya Allah, ngapa Pak Rijal perhatian banget sih sama gue?
Saya antar kamu cek UGD.
Ini beneran, sumpah dah beneran deh.
Ini malah beneran jadi pingsan ini gua.
Benar kata Pak Riza, lebih baik dicek.
Kan juga mungkin suster telat makan.
Takutnya GERD loh atau gimana.
Jadi lebih baik dicek ke UGD.
Biar aku sama Reina ke sana duluan ya.
Ini tangan gue malah dipegangin mulu lagi.
Ya Allah, gak kuat jantung gue ini.
Yaudah yuk, kita langsung aja tengokin mama papa.
banget yang banget mau apa apa ya
Jadi lagi.
Aku harus gimana nih?
Om Randy. Hai.
Rena. Hai.
Heidi. Om, ruangan mama di mana?
Buruan, aku udah gak sabar mau
Gak apa-apa, gak usah. Tadi Mas.
uruan aku udah gak sabar mau ketemu mama
Ruangannya di mana?
Biar aku sama Reina langsung ke sana aja.
Kenapa? Gak apa-apa.
Biar saya antar aja.
Gak apa-apa, kamu kan tadi juga mau ke arah sana kan?
Kamu buru-buru juga kan?
Ya, Reina soalnya udah kangen banget sama mama papanya.
Kita duluan ya.
Bella kenapa ya?
Kok kayak ada sesuatu yang disembunyiin dari saya.
Tadi pulang sekolah langsung buru-buru pengen ke sini.
Kangen katanya sama mama sama papa.
Oh iya pasti.
Mama ada di dalam tapi.
Kamu nanti ngomongnya jangan keras keras.
Karena mama masih istirahat, mama masih bobo.
Iya, nanti Rena gak berisik.
Kalau gitu dalam lagi.
Buat mama.
Om sama tante nggak ke dalam?
Dari tadi malam kita.
just temanin reina aja dulu ya
Mama baru tidur.
Yaudah, Pa.
Aku di sini aja.
Aku mau jagain mama.
Pokoknya di sini.
Boleh jagain mama boleh.
Tapi jangan berisik dulu ya.
Mama itu tadi sempat pusing kepalanya.
Mual, terus muntah.
Ini mama baru istirahat lagi.
Jadi Rena kalau mau ngobrol.
Itu pelan-pelan suaranya ya.
Biar mama gak keganggu.
Terus jangan dekat dekat dulu sama mama.
Tapi kalau mau pegang tangannya mama gak apa-apa.
Mau pegang tangan mama?
Kalau udah siuman.
Aku loudspeaker aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, ada kabar menyedihkan, Pak, dari Nino.
Workshop Nino yang di Malang kebakaran, Pa.
Nino masalah di kantornya aja belum selesai.
Sekarang workshopnya kebakaran.
Pak, aku jadi pengen ke Malang deh, Pak. Aku.
Aku pengen support Nino, Pa.
Gak usah ya, Nak.
Papa minta kamu gak usah ke sana.
Karena kalian sudah tidak ada hubungan apa-apa.
Sebenarnya Pak Bobi memasukkan perusahaan ini dalam pitching project ke perusahaan aku.
Tapi memang aku belum kasih tahu Elsa soal itu.
Takutnya Elsa akan berpikir proses take over akan semudah itu.
Pak Bobby juga gak ingin sih take over.
Dia hanya memberikan kesempatan pitching project aja.
Ya tapi kan aku pernah nikah, Pak, sama Nino, Pak.
Jadi nggak ada salahnya dong, Pak, kalau aku support dia.
Nggak usah ke sana.
Papa dan Mama minta kamu tidak usah ke sana.
Apa salahnya sih, Pak?
Aku cuma mau support Nino doang loh, Pa.
Papa dan Mama bilang sekali lagi ya.
Kamu tidak boleh ke sana.
Dengar Papa ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jessica minta maaf ya tadi waktu keluar jadi nggak sengaja didengar pembicaraan tante dengan Elsa.
Ya Elsa emang kayak begitu, anaknya suka.
Susah dikasih tahu sama orang tua.
Mana sekarang juga masih aja mau nempel sama Nino.
Semoga di kantor kamu Elsa nggak bikin masalah apa apa ya.
Aku nggak mungkin kasih tahu Om Surya sama Tante Sarah gimana sikapnya Elsa sebenarnya di kantor.
Tapi kasihan juga Nino.
Ya udah deh.
Nanti aku akan bicara dengan Pak Bobi.
Tante, Om, maaf ya aku izin sebentar.
Bales nggak ya?
Malah makin mencari.
Tahan Jessica, tahan.
Bella kok belum balas chat saya juga ya?
Padahal udah dia baca.
Biar Om antar ya. Yuk.
gak apa apa gak usah
tunggu dulu ya
Tadi Mas Al juga udah kasih tau kok ruangannya di mana.
Biar aku sama Rena langsung ke sana aja.
Kenapa? Gak apa-apa, biar saya antar aja.
Gak apa-apa, kamu kan tadi juga mau ke arah sana.
Tadi pas saya ketemu sama Bella di rumah sakit pun.
Sikap dia berbeda.
Apa mungkin saya punya salah yang
Yang nggak sengaja saya lakukan.
Buat.
buat nanyain ke bella
Tuh.
Gak usah deh, takutnya.
saya malah mengganggu lagi
Ganggu lagi.